Di Kementerian Perhubungan pada awal pekan ini.
Presiden Jokowi dengan keras memerintahkan pemberhentian praktek pungli dalam pelayanan publik.
Namun di daerah yang jauh dari ibu kota, praktek ini masih terus terjadi.
Berikut kami hadirkan beberapa rangkuman kasus pungli yang terjadi di luar daerah ibu kota.
Di Pandeglang, Banten, beberapa petugas penjagaan dan pengaturan lalu lintas di Dinas Perhubungan.
Memungut uang dari sejumlah kendaraan yang melintas di kawasan tersebut.
Praktik ini dilakukan bukan di pos retribusi resmi, yang artinya ilegal.
Pos pengaturan yang seharusnya hanya berfungsi untuk menjaga dan mengatur lalu lintas di kawasan tersebut.
Dijadikan sebagai tempat memungut iuran tak resmi oleh para petugas.
Kepala Dinas Perhubungan Pandeglang, Yahya Gunawan mengaku sudah mendapatkan beberapa laporan terkait praktik ini.
Yahya juga menambahkan bahwa di ruangannya terdapat monitor CCTV untuk mengawasi perilaku ilegal ini.
Namun saat ini.
Tidak berfungsi karena ada gangguan.
Kadishub Pandeglang juga menginstruksikan agar seluruh petugas tidak bertindak ilegal.
Dengan memungut pungli dan berjanji menindak mereka yang terbukti melanggar.
Sementara itu di Yogyakarta, Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo telah memecat 24 pegawai kementeriannya.
yang terbukti melakukan pungutan liar dalam 2 tahun terakhir.
Di luar 24 orang yang dipecat, sejumlah pegawai lain yang juga terbukti melakukan pungli diminta mengundurkan diri.
Mulai dia memungli orang yang mau daftar di PDN, dia pungli, sampai.
Ada yang dia malu mundur sendiri, ada yang kita tidak kasih jabatan. Di daerah yang
Pembersihan ini sesuai permintaan Presiden untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat secara cepat dan tanpa pungutan.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.